Ide dan kreasi dunia fashion seperti tak ada habisnya.
Berbagai jenis model busana terus dikembangkan demi memuaskan pecinta fashion.
Seperti yang ditampilkan desainer Warren Chandra pada peragaan busana di Surabaya.
Melalui karyanya, ia meluncurkan 12 rancangan baju pesta bertema Belle et Glamour.
Gaun malam berpotongan panjang dan menjuntai ini selalu memiliki kesan glamor dan elegan bagi setiap perempuan.
Ya, inilah 12 koleksi gaun mewah desainer Warren Chandra dengan konsep busana glamour yang ditampilkan di salah satu hotel di Surabaya.
Dengan menggunakan balutan busana pesta, para model ini terlihat anggun berlenggak-lenggok di atas catwalk.
Memperagakan aneka koleksi Chandra Warren.
Kesan mewah, ringan, tipis.
Hingga menerawang menjadi ciri khas sendiri koleksi Chandra Warren.
Tak pelak sejumlah busana ini lebih menonjolkan detail kemewahan seperti warna terang.
Hingga pernak pernik bordir, manik, dan payet maupun kristalnya.
Semua ini dibuat agar menambah kesan feminim setiap pemakainya.
Dengan tema Belle at Glamour ini, Warren ingin memadukan kesan cantik dan glamour pada setiap wanita.
Jadi kita ingin menampilkan wanita itu untuk tampil selalu cantik dan glamor.
Dan warna-warna yang tadi kita pilih itu banyak mengandung sentuhan off-white, nude, grey.
Sebenarnya busana glamor tak harus panjang.
Gaun pendek pun juga bisa ditampilkan dengan nuansa mewah.
Meski demikian, gaun malam panjang tetap terkesan elegan dan.
Bisa dipadukan sesuai kebutuhan.
Lukman Rozak, Surabaya.